Kami akan hadirkan informasi di mana hari ini.
Mantan Bendahara Umum Partai Demokrat M. Nazarudin kembali diperiksa oleh KPK.
Setelah sekian lama tak terdengar kabar mantan Bendahara Umum Partai Demokrat Muhammad Nazaruddin.
Kembali diperiksa Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ia diperiksa sebagai saksi dalam kasus korupsi pengadaan alat kesehatan di sejumlah universitas.
KPK mendalami keterlibatan mantan politisi Partai Demokrat ini.
Pada penyalahgunaan dana pengadaan alat kesehatan di Rumah Sakit Khusus Pendidikan Universitas Udayana Bali tahun 2000.
Selain itu, ia juga diperiksa untuk kasus serupa di Universitas Airlangga Surabaya pada tahun.
2010. Ya, yang ditanyakan soal aliran dana Permai, yang ke mana aja, terus soal kasus Hambalang.
Tentang perannya Wafid Muharam, lebih nanya tentang aliran-aliran uang Permai ke mana aja.
Yang ke anggota DPR, terus ke Wafid Muharam disalurkan ke mana aja.
Anggota DPR-nya si Mirwan Amir, terus Marwan Japar, terus Muhaimin.